Senin pagi, Sekretaris Pribadi Gubernur Papua Elpius Hugi melalui kuasa hukumnya Stefanus Roy Rening.
Mendatangi Ditreskrimum Polda Metro Jaya terkait pemeriksaan Alpius Hugi.
Sebagai saksi penganiayaan penyidik KPK beberapa waktu lalu di Hotel Borobudur.
Namun pemeriksaan ditunda lantaran Sekretaris Gubernur Papua harus mendampingi Gubernur Papua.
Kuasa hukum Elpius Hugi, Stefanus Roy Rening mengatakan akan meminta penjadwalan ulang pemeriksaan Hugi.
Dengan alasan tugas mendampingi gubernur.
Namun Roy belum bisa memastikan kapan pemeriksaan kembali dilakukan karena masih berkoordinasi dengan penyidik.
Sambil memperlihatkan foto kedua penyidik KPK yang diambil setelah adanya dugaan penganiayaan.
Roy menilai bahwa tidak ada penganiayaan terhadap penyidik KPK itu.
Roy juga meminta agar KPK tidak dijadikan alat kriminalisasi pejabat pemerintah.
Hari ini saya datang ke Dirkrimum Polda Metro Jaya.
Berkoordinasi dengan.
Unit 3 Jatanras Polda Metro Jaya.
Untuk sehubungan dengan panggilan saksi terhadap Saudara Elpius, Sespri Gubernur Papua.
Kami menyampaikan bahwa saya sebagai Gubernur Papua karena suatu hal tidak bisa hadir hari ini.
Karena harus mendampingi Pak Gubernur yang baru tiba dari pertemuan dari Surabaya.
Oleh karena itu kita minta ditunda untuk waktu.
Yang tidak ditentukan karena pimpinan Pak Dedi tadi mengatakan pimpinan belum ada.
Jadi kita akan mempersiapkan jadwal berikutnya.